Selain keindahan alamnya, Gunung Bromo di Probolinggo ternyata menyimpan aneka flora langka yang jarang kita jumpai.
Ya, bunga Edelweiss atau bunga abadi namanya.
Bunga ini sekarang dibudidayakan warga suku Tengger.
Hasilnya, pada libur Natal dan Tahun Baru, Anda bisa menikmati indahnya Taman Bunga Edelweiss.
Siapa tidak mengenal Gunung Bromo?
Satu dari tiga gunung tercantik di dunia ini ternyata menyimpan berlian flora yang tidak kalah indahnya.
Flora yang jarang dijumpai di tempat lain ini bernama bunga edelweiss atau bunga abadi.
Bunga abadi tumbuh subur di area Gunung Bromo di ketinggian 1.800 sampai 3.000 meter di atas permukaan laut.
Agar tetap lestari, bunga edelweiss kini juga dibudidayakan.
Salah satu kelompok tani yang membudidayakan adalah kelompok tani di Desa Ngadi.
Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo.
Lahan lereng Bromo yang awalnya kosong disulap menjadi taman bunga budidaya edelweiss.
Hasilnya terlihat hamparan bunga berwarna putih yang konon tidak akan pernah mati.
Bunga ini akan terus merekah meski musim kemarau maupun pada saat musim penghujan.
Kita membudidayakan bunga edelweiss karena memang dalam adat istiadat kita bunga edelweiss sangat berperan penting.
Dalam upacara Hari Raya Karo.
Kita memakai bunga edelweiss sebagai sarana prasarana.
Pada libur Natal dan Tahun Baru ini, pengunjung tidak hanya bisa melihat keindahan Gunung Bromo.
Namun, pengunjung juga bisa memetik langsung bunga abadi yang berada di Dusun Cemoro Lawang.
Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura.
Ke depan tentunya dari awal kemarin kita sudah berkomitmen ini terus kita kembangkan.
Dengan adanya BUMDes tentunya ini juga menjadi lebih leluasa dan menjadi harapannya.
Mampu menjadi salah satu bisnis yang ada di Punde.
Lengkap sudah berbagai destinasi pendamping Bromo di Probolinggo.
Hadir memanjakan pengunjung.
Mulai Bukit Seribu Selfie, Puncak Seruni Point, hingga Taman Budidaya Edelweiss.
Nah, jika Anda masih bingung menentukan tujuan liburan.
Anda bisa mencoba melihat budidaya bunga edelweiss.